Sementara itu, seorang remaja warga Serdang Kemayoran, Jakarta Pusat
Tewas setelah tersengat aliran listrik saat banjir melanda kawasan tersebut pagi tadi.
Korban tersengat aliran listrik usai tanpa sengaja memegang tiang listrik dengan kondisi basah dan terendam air.
Suasana duka menyelimuti kediaman Arfiko Alif Ardana.
Remaja berusia 16 tahun yang tinggal di Jalan Panca 8 RT 05 RW 01 Serdang, Kemayoran, Jakarta Pusat.
Remaja tersebut tewas setelah tersengat aliran listrik saat banjir melanda tempat tinggalnya pagi tadi.
Kejadian bermula saat korban hendak menuju ke warung dari rumahnya yang tengah dilanda banjir.
Saat berjalan di lokasi kejadian, korban secara tidak sengaja memegang tiang listrik yang kondisinya basah dan terendam air.
Meski sempat ditolong warga menggunakan sebatang bambu, namun korban terus tersengat hingga akhirnya tewas.

Tadi pagi juga saya nggak ngerti masalahnya gimana, tiba-tiba saya lagi apa,
Banjir, beres-beres, tiba-tiba adiknya itu datang ngabarin bahwa kakaknya meninggal.
Ternyata saya tanya di sana, di TKP ternyata memang anak saya tuh jalan kesetrum.
Terus kan dengan ada yang listrik gitu kan. Terus setrum, terus yang bantu warga sana.
Ke sana dikoyak pakai bambu gitu lah pokoknya.
Terus anak saya itu ditutupin koran gitu, ditutupin koran.
Saya tanya, kemudian anak saya tuh yang kedua lewat gitu, emang ini gak gitu.
Mungkin kalau misalkan kejadiannya anak saya yang kedua nggak lewat, mungkin kita nggak tahu nih.
Panjang mungkin maksudnya bisa sampai ke mana dulu gitu.